Aksi seorang wanita tertawa terbahak-bahak di atap rumah warga.
Sontak membuat tetangganya terkejut.
Sang wanita ditemukan sekitar 200 meter dari tempat tinggalnya.
Seorang saksi sempat melihat wanita tersebut merayap ke pohon mangga.
Kemudian jalan ke atap rumah.
Saat tiba di puncak rumah, sang wanita kemudian mulai tertawa terbahak-bahak.
Di antara sejumlah warga yang berkumpul di bawah rumah,
Salah satunya kemudian naik dan membujuk untuk turun.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Munawir.
Warga sekitar menyebutkan wanita bernama Ismayatun tersebut.
Baru sadar dari kondisinya pada pukul 2 dini.